Satu dari 41 jenazah narapidana korban kebakaran Lapas Kelas 1 Tangerang yang dibawa ke RS Polri berhasil diidentifikasi pada Kamis siang.
Jenazah bernama Rudi bin Ong Eng Chue merupakan pria berusia 43 tahun.
Karopenmas Divhumas Polri Brigjen Pol Rusdi Hartono menjelaskan.
Tim Inafis menemukan 12 titik kecocokan sidik jari korban dengan data di EKTP.
Hingga Kamis siang, baru satu jenazah yang dapat diidentifikasi tim DVI Polri.
Dan teridentifikasi satu korban atas nama Rudi bin Ong Eng Chue, yaitu laki-laki berumur 43 tahun.
Korban teridentifikasi berdasarkan sidik jari.
Dan juga rekam medis dari yang bersangkutan.
Dan sampai saat ini tim telah memiliki 31 sampel DNA.
Ini sangat berguna nanti untuk proses identifikasi daripada.
Terkait penyebab kebakaran, Direktur Pembinaan Narapidana,
Dan latihan kerja produksi atau BINAPI.
Dirjen Pas Kemenkumham.
Turman Hutapea meminta semua pihak menunggu proses penyelidikan.
Baik, ini kan sebuah musibah.
Tidak ada yang mengendaki hal ini terjadi.
Yang korban juga anak kami, warga binaan kami.
Jadi mari kita sikapi secara arif dan bijaksana.
Kita sudah memperkenankan kepada tim dari DPI.
Puslat Porkrim sudah.
Silakan bapak-bapak kami dari kepolisian bekerja secara profesional.
Sementara itu, pada Kamis malam.
Sesekali masih terlihat keluarga korban mendatangi.
Posko Antemortem RS Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Serah terima satu jenazah yang sudah teridentifikasi ke pihak keluarga.
Dijadwalkan dilakukan Jumat pagi.
Berdasarkan pernyataan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli,
Pemerintah akan memberikan santunan senilai 30 juta rupiah.
Bagi masing-masing keluarga korban.
Meskipun uang tidak dapat menghapus duka kehilangan anggota keluarga.
Sebelumnya, kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten pada Rabu lalu.
Menewaskan 44 narapidana.
Satu jenazah di antaranya dibawa ke RS Polri.
Sementara tiga lainnya merupakan korban luka berat.
Yang dirawat di RSUD Kabupaten Tangerang.
Dan dinyatakan meninggal Kamis kemarin.
Satu jenazah korban kebakaran Lapas Kelas 1 Tangerang.
Yang telah teridentifikasi.
Lewat rekam medis dan sidik jari.
Rencananya Jumat pagi jenazah akan diserahkan ke pihak keluarga.
Dari 41 korban meninggal dunia pada musibah kebakaran lapas kelas 1 Tangerang,
Satu yang telah teridentifikasi oleh tim DVI Polri.
Rencananya akan diserahkan pada jam 9 pagi.
Masih melakukan proses identifikasi korban kebakaran.
Lapas Kelas 1 Tangerang.
Proses identifikasi dilakukan dengan melalui pemeriksaan antemortem.
Dari data keluarga.
Hingga Jumat pagi, 35 keluarga korban telah mendatangi posko antemortem.
Di Rumah Sakit Polri.
Polisi juga telah mengantongi 31 sampel DNA dari keluarga korban.